Media internasional memantau pemilu, mereka ingin mendalami beberapa hal yang saya rasa mereka juga bisa dapatkan dari banyak tempat, sudah.
Lalu sekarang mereka ingin dengar dari calon dan saya bersedia, saya hadir.
Jadi mereka menanyakan perspektif, menanyakan terkait dengan apa-apa saja yang dialami pada masa kampanye, pada masa sesudah pilpres, seputar itu.
Pak Anies, ini kan Kawal Pemilu sudah menyatakan bahwa paslon nomor 02 menang dan tidak ada kecurangan pemilu.
Yang bisa menyampaikan itulah KPU. Kita akan tunggu sampai KPU menyampaikan hasilnya.
Kemudian dari situ nanti kita akan respon dan kita hormati badan-badan yang menyelenggarakan pemantauan, mereka mengerjakan pekerjaannya.
Dan saya garis bawahi penting untuk melihat sebuah.
Cuma ini kan sebelumnya banyak juga masyarakat yang bertanya gitu, Pak.
Ada kekecewaan misalkan dari tahun 2019 Pak Prabowo kalah tapi nyatanya kembali masuk dalam pemerintahan.
Dan Bapak sekarang ini membawa perubahan.
Tetap menjadi oposisi dan seperti apa?
Kalau ternyata hasilnya berubah gimana?
Yang menang berada di pemerintahan.
Prinsipnya yang dipegang. Bila menang.
Berada di dalam pemerintahan.
Kita tidak tahan berada di posisi.
Soal Wakil Ketua Umum Nasdem.
Untuk mundur dari kabinet bagi mereka.
Pak Anies ini menyinggung.
Yang sedang dibahas. Ada pasal yang menyatakan.

Ini akan dibentuk sebuah dewan, Pak, di mana wilayah aglomerasi ini.
Presiden, tanggapan Pak Anies bagaimana? Apakah dengan dipimpin dengan wakil presiden maka pembangunan di Jabodetabek ini akan lebih maju? Atau bagaimana, Pak? Dan ini sedang bergulir, Pak, pembahasan soal pasal itu.
Waduk-waduk di luar Jakarta.
Agar air itu bisa dikendalikan volume masuknya ke dalam Jakarta.
Kapasitas sungai kita di Jakarta itu 2000.
Untuk bisa mengendalikan supaya air yang masuk.
Tidak lebih dari 2.300 meter kubik.
Maka harus dibangun waduk-waduk.
Ketika Jakarta membangun waduk, ini kan.
Luar kendali Jakarta.
Jadi sebenarnya menurut saya.
Bagi contoh, Jakarta ini.
PT Transjakarta supaya bisa membuat kegiatan-kegiatan di luar.
Pada aspek itu sehingga tidak menimbulkan.
Mengelola Jakarta dan sekitarnya.
Kebutuhannya, dari situ undang-undang ini.
Soal Wakil Rektor UGM yang sempat
Kalau demokrasi itu definisinya ada banyak sekali.
Definisi demokrasi. Tapi kalau kita ambil
Paling sederhana, demokrasi ada tiga komponen.
Oposisi yang diberikan ruang.
Bicara berapa tahun ini, ya menurun.
Kita hampir tidak ada oposisi yang.
Tekanan ini luar biasa untuk jadi oposisi itu.
Jadi sebenarnya oposisi itu dikasih.
Ruang saja karena dia menjadi penyeimbang.
Mesti tekan, tekan, tekan, akhirnya nggak ada yang tahan tuh.
Ketiga adalah soal pemilu.
Dan adil kemarin sudah.
Bebas dan adilnya masih menjadi pertanyaan nih.
Demokrasi kita harus banyak koreksinya.
Ini berkaitan atau mungkin bagaimana.
Gus Muhaimin menang telak di sana, sementara